Aksi penembakan anggota polisi terhadap
Herman, warga Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Terjadi pada Minggu 13 Maret lalu.
Awalnya terduga pelaku dilumpuhkan.
Dengan tembakan dari jarak jauh.
Karena memegang sebilah celurit.
Ironisnya, meski sudah tersungkur di jalan,
Polisi masih menghujani dengan peluru panas.
Dari jarak dekat. Benar, pada hari Minggu tanggal 13 Maret 2020 sekitar pukul 16.30 di wilayah hukum Polres Sumenep, anggota.
Pasca penembakan, terduga pelaku begal itu.
Sempat dilarikan ke rumah sakit.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Penyidik Propam Polda Jatim.
Telah menyita pistol serta peluru.
Para polisi sebagai barang bukti.
Versi polisi, saat kejadian terduga pelaku.
Sedang menodong seorang ibu-ibu pengunjung supermarket.
Polisi sempat memberikan tembakan peringatan.
Namun terduga pelaku justru mendekati polisi.
Sambil menenteng celurit.
Tim Liputan CNN Indonesia.